Not good, bos. Ada sesuatu yang aneh. Coba Om Jin selidiki dulu ya.
Itu di mana, Om Jin? Itu di gudang kantor ayah kamu, Bos.
Aduh, aduh, aduh.
Waduh, waduh.
Pergi sana.
Bing, udah pergi tuh orangnya.
Eh, bangun, bangun, bangun.
Emangnya di air?
Yeay! Saatnya Tuding.
Eh.
Gak bisa.
Diam. Betakilan aja. Diam. Lebih baik kita mengecil lagi yuk, Ping. Biar tempatnya.
Ini buat yang ke Padang kan?
Masih ada nggak belakang?
Ada-ada aja nih.
Tadi bukannya udah di atas semua.
Aduh, pengaruh kurang enak badan kali ini.
Oh, nggak ada takut-takutnya nih.
Oh my God, paket-paket ini kok berantakan kayak begini? Gimana kerja kamu gak becus banget toh?
Hari ini kamu lembur, gak ada itu namanya izin-izinan, ya. Beresin semuanya, ya. Waduh, dimarah-marahin.
Kayak bocah. Wah, saya harus melakukan sesuatu nih. Apa?
Ada ide nih. Coprat caprut. Maaf, Bu. Walah, cacar ya?
Jangan sampai saya ketularan. Aduh, gimana tuh Junaidi bikin masalah aja. Cepetan, ngapain diam di situ? Buruan. Aduh. Saya sambil tas saya dulu.
Aduh, pulang aja. Aduh, aduh, aman, aman. Lumayan lah. Bisa bikin ayahnya Bos Jun pulang.
Mama. Aduh. Bangun, bangun.
Ah, lagi ngapain sih di bawah Upik ah?
Namanya jatuh mah nggak milih-milih.
Milih dong. Ini apaan sih ini berisik?
Ini ah. Tahu keluarga Markum.
Eh, gandeng.
Kirain belum puncak.
Picik kau.
Tuh makeup model terbarunya ya.
Ini bukan make up terbaru.
Aduh, gimana ini?
Kok warnanya norak banget sih?
Tutul.
Mana minggu depan Momi ini mau kontes kecantikan.
Umi kan harus cantik.
Cacar gimana ini, aduh.
Ini pasti gara-gara Junedi.
Pasti gara-gara dia.
Dia yang nularin Momi.
Iya kan, Popi?
Momi sendiri yang salah.
Ini berarti mami kuat.
Kamu sengaja ya bikin usaha saya jadi bangkrut.
Hah? Paket-paket yang kamu kirim itu ketuker-tuker.
Kamu mau usaha saya ini jadi gagal?
Rugi bandar ini.
70%. Kalau kamu mengulangi kesalahan yang sama,
Kamu saya pecat.
Udah kerja keras.
Gajinya malah dipotong.
Tapi kok tumben ya?
Ayah bisa seceroboh itu.
Menurut feeling Om Jin.
Not good, bos.
Ada sesuatu yang aneh.
Coba Om Jin selidiki dulu ya.
Itu di mana, Om Jin?
Itu di gudang kantor ayah kamu, Bos Jun.
Kok tangan Uping kejepit-jepit nih?
Jangan, Om Jin.
Takut takut.
Tapi jangan pakai pukul-pukul gitu dong.
Kenalin, ini Pangeran Jin.